Nah, jika mengisi liburan di lokasi wisata sudah biasa.
Anda bisa mencoba liburan alternatif dengan suasana agrowisata.
Seperti apa bentuknya? Berikut liputannya untuk Anda.
Didirikan sejak tahun 2001 dan dikembangkan intensif.
Mulai tahun 2014, Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Surabaya.
Menerapkan mini agrowisata yang bebas dikunjungi masyarakat.
Tepat di bagian belakang kantor utamanya.
Isinya beraneka ragam, mulai aneka budidaya tanaman pangan,
Tak hanya itu, kawasan yang tepat di tengah kota ini.
Dilengkapi juga dengan peternakan seperti ayam, kambing, kalkun.
Kelinci, dan aneka ragam lainnya.
Anak-anak dan pengunjung pun tak hanya sekedar melihat-lihat.
Mereka juga mendapat edukasi tentang budidaya tanaman dan satwa.
Baik teori maupun praktik langsung.
Hal positifnya kayak ini adanya.
Tadi takut sama kelinci, jadi berani.
Lihat kambing tadi agak takut dikit gitu. Lihat.
Jadi ya berani, terus biasanya kalau lihat ayam.
Bau kan nggak suka, ini mau masuk kandangnya ayam.
Masuk ke areal ini gratis, tidak dipungut biaya sama sekali.
Jadi kita membuat demplot seperti ada di belakang itu.
Ada kandang kambing, kemudian kolam ikan dan sebagainya. Itu kan bagian dari
Masyarakat juga bisa melihat biaya yang selama ini ke masyarakat kita gunakan di dinas ini. Sehingga.
Di konsep berkesinambungan, zat buangan peternakan digunakan sebagai penyubur aneka tanaman.
Betul sekali, liburan atau berwisata kok di kantor dinas pemerintahan.
Nah, ketika saya masuk ke sini memang bagian depannya ini full dari suasana perkantoran pemerintahan.
Namun siapa sangka ketika saya masuk ke dalam, ini ada luasan lahan sekitar 8.000 meter persegi.
Yang dikonsep mini agrowisata.
Selepas mendapatkan edukasi, anak-anak juga bisa bermain sepuasnya di area outbound yang juga disediakan.
Permainan ini bisa melatih keterampilan motorik anak.
Buka setiap hari Senin hingga Minggu mulai jam 8 pagi hingga 3 sore.
Mini agrowisata Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Surabaya ini dibuka untuk umum maupun instansi.
Masyarakat bisa datang langsung atau bersama rombongan dengan perjanjian.
Agar terhindar dari kelebihan.
Kapasitas pengunjung. Wida Subianto, Surabaya.